kemarin kalau tata di penurunannya

Kita cuma membahas Pak Lurah Bu Lurah, padahal ada nama-nama lain di sini kan. Salah satunya ini sudah hadir Bapak Mayor Infanteri Suswan, Pak ya, koordinator pelatih. Wakil koordinator. Iya, Wakil koordinator pelatih. Wakil koordinator pelatih. Dan juga ada Zahati Tahta Umahati. Panggilannya Tata ya? Siap iya, Pak. Oh, iya, siap gerak. Jawabannya gitu, Van. Oh, siap gerak. Iya, siap gerak. Jadi ikutan. Jadi ikutan. Melihat Tata saya tidak bisa bertata-tata loh. Berkata-kata. Berkata-kata ya. Iya. Di sebelahnya juga ada Nur Muhammad Akbar ya, dari Kalimantan Utara. Tuh, siap juga kalau jawab ya. siap Juga. Nah, sebelahnya Akbar ada Tarisa Maharani Dewi dari Jawa Barat yang juga membawa baki di prosesi pengibaran Sang Saka Merah Putih kemarin. Kalau Tata di penurunannya. Benar. Dan selanjutnya juga ada Bapak Ibnu Hasan, Pak ya, dari
Kemenpora ini ya, yang juga.
Ikut untuk melihat bagaimana.
Proses Paskibraka ini hingga
Akhirnya layak untuk tampil.
Dan memberikan persembahan terbaik bagi
Indonesia. Nah, ini Curhat dikit ya.
Kemarin ya sempet ya. Iya. Jadi.
Tata itu sempat merasa bahwa.
Ada beberapa anak yang mempunyai kualitas.
Lebih daripada Tata, tapi.
Rezeki atau mendapatkan amanah.
Nah, untuk menjadi pembawa baki.
Utama di prosesi penurunan ya.
Apa tuh tipsnya? Apa yang kamu
Lakukan selama proses pelatihan? Emang sering
Bawa baki juga di rumah?
Kota emang udah dipersiapin kayak.
Batu bata di baki itu loh.
Jadi suka bawa.
Selama 5 menit.
Terus nanti ngulang lagi. Latihan bawa bagi apa latihan bawa beban ya?
Itu setiap hari?
Ya, setiap kalau misalnya latihan itu.
Kalau di kota saya setiap hari.
Jadi setiap latihan.
Batu bata gitu.
Terus kalau misalnya pas di nasional.
Saya sih sering sering banget.
Salah-salah masih banyak.
Lebih bagus dari saya.
Punya peningkatan gitu, nggak gitu-gitu.
Aja penampilan saya. Jadi saya.
Selalu mengoreksi bahwa.
Sebelumnya saya gini, hari besok.
Saya harus lebih baik dari hari.
Oke, jadi Tata ini berarti contoh dari.
Anggota Paskibraka yang grafiknya.
Meningkat ya, Pak Suswan berarti ya?
Itu ya Pak Suswan ya, meningkat ya.
Berarti setiap hari bawa batu bata loh.
Batu batanya bisa dibawa.
Apalagi beban kehidupan, bisa pasti dia.
Oke, dicatat ya Rian ya.
Tata sudah bisa membawa beban kehidupan yang cukup berat.
Cukup berat.
Oke, kalau misalnya.
Tata begitu nih sistemnya.
Bagaimana kalau misalnya kamu dalam proses pelatihan?
Akhirnya sampai akhirnya bisa.
Percaya diri untuk menjadi didapuk.
Sebagai pembawa baki.
Siap. Kalau biasanya.
Kalau di kota aku juga latihan bawa baki gitu.
Bobaki, terus ada.
Jangan sampai jatuh. Jadi.
Langkah tegap juga sambil.
Megang baki sama jaga keseimbangan gitu.
Ngelatih konsentrasi harus.
Kayak konsentrasi penuh biar nggak lupa-lupa.
Soalnya sering lupa-lupa juga gitu.
Oke. Nggak apa-apa. Yang Itu
Pas hari hanya nggak lupa.
Yang penting hari hanya nggak lupa.
Itu dilakukan di nasional atau dari sebelum?
Sebelum ke nasional pas di
Sebelum ke nasional. Itu naik turun tangga juga?
Naik turun tangga iya di rumah tapi.
Biar
Naik turun tangga.
Bukan naik turun tangga masjid ya?
Di rumah aja keluarnya.
Yang di tengah nih.
Karena dia ada sendiri nih.
Paling ganteng nih dari Kalimantan Utara ya.
Akbar. Kalau Akbar. Ya.
Persiapannya sendiri gimana sih sebelumnya? Persiapan.
Terus kemudian juga saat lagi dalam proses karantina nih.
Kan latihannya bisa dikatakan cukup berat ya.
Apalagi untuk teman-teman yang di kampung halaman masing-masing kan.
Pasti belum pernah merasakan proses karantina yang jauh dari orang tua.
Kalau Akbar sendiri kesan pesannya selama proses latihan ini gimana?
Sebenarnya pas latihan pertama.
Pas latihan pertama itu.
Mau pulang? Mau pulang. Kenapa?
Karena pas jauh dari orang tua.
Emang kenapa, Ibu?
Kalau boleh tahu di rumah ya.
Kalau di rumah sebenarnya Akbar gimana?
Mama atau bapak kerja sebagai apa?
Bapak udah nggak.
Akbar mohon maaf ya.
Boleh diceritakan?
Bapak.
Ada sejak kapan?
boleh diceritakan ya

Selesai seleksi Paskibraka.
Sejak lagi tes Paskibraka.
Pas tanggal 1 Juli.
Tanggal 1 Juli.
Lagi sedang proses seleksi. Dari proses ya. I have
Tapi kabar duka tersebut tidak menyurutkan semangat Akbar untuk ikut dalam proses seleksi dan sampai akhirnya lolos menjadi Paskibraka nasional.
Apa yang menjadi penyemangat begitu?
Banyak keluarga saya sama teman saya, guru-guru saya di sekolah menyemangatkan supaya buat selalu semangat, bahagiakan orang tua.
Akbar, boleh tanya, ada pesan nggak dari Bapak
Kan Bapak berarti almarhum Bapak sudah melihat Akbar ya dari awal berjuang untuk mengikuti seleksi dari jadi Paskibraka Nasional.
Ada pesan dari Bapak yang dijadikan pedoman bagi Akbar gitu?
Terus belajar jadi lebih baik dan capai cita-cita.
Bilangnya juga bapak.
Bapak selalu doakan kamu yang terbaik buat anak-anaknya.
Dan itu yang selalu menjadi penyemangat kamu juga ya.
Kalau bisa diceritakan juga ya, setelah sekarang sudah menjadi Paskibraka, impian Akbar selanjutnya apa ya?
Siap, impian saya ingin menjadi Akmil.
Mau masuk.
Wah, sukses ya.
Nah, kalau Tata, Tata, sorry. Angkatan apa nih? Kalau Tata.
saya mau jadi polisi
Mau jadi polisi.
Saya mau jadi pilot.
Jadi kalau Akbar di Angkatan Darat ya?
Angkatan Darat.
Tata di kepolisian, Cica di Angkatan Udara.
Kamu juga bisa jadi pilot.
Kalau kita berbicara mengenai Paskibraka ini kan programnya Kementerian Olahraga ya.
Dan juga sudah ada Pak Ibnu Hasan ya di tengah-tengah kita.
Pak, bagaimana sih Pak sebenarnya melihat pasukan Paskibraka yang tahun ini?
Nah, dari proses seleksi sih Pak.
Karena Kemenpora ini kan terjun langsung ke 34 provinsi untuk melakukan proses sortir anak-anak sampai akhirnya terpilihlah anak-anak yang paling berkualitas untuk menjadi Paskibraka nasional.
Bapak Menteri Imam Nahrawi, Deputi, amat serius dan bersungguh-sungguh mengarahkan kami agar pertama kita memberikan kepercayaan penuh kepada daerah.
Seleksi yang terbaik dalam semua faktor.
Rigid sekali aturan yang kami buat dalam peraturan menteri itu.
Mulai dari kesehatan, postur tubuh dan sebagainya.
Alhamdulillah daerah patuh.
Dan dengan kegigihan para pelatih, kami terbantu sekali, kami sebagai pembina dan penanggung jawab kegiatan ini.
Ada sebuah kegiatan yang terpadu.
Bahu membahu, dan kegiatan kami salah satu yang kami tidak kalah penting mempersiapkan kepribadian mereka, mental mereka.
Mereka menjadi orang yang berkarakter.
Karena tidak hanya mengibarkan bendera secara sempurna, tapi mereka disiapkan jadi pemimpin.
Sehingga di situ ada ragam narasumber-narasumber yang punya kapasitas di bidangnya sesuai dengan usia mereka sebagai generasi milenial, generasi zaman now.
Generasi zaman now. Dan mereka dibangun melalui outbound.
Nanti ada hari.
Minggu nanti ada arum jeram, ada paintball, yang boleh jadi sebagian besar mereka tidak pernah tahu itu.
Oke, jadi dari proses karantina yang cukup ketat, akhirnya sekarang mereka bisa menarik napas lega, terus kemudian juga sekalian refreshing ya Rian ya. Tapi
Harapkan mereka menjadi punya kepribadian yang baru, menjadi pemimpin yang akan datang.
Menjadi pemimpin yang dapat diandalkan juga ya Pak ya.
Nah, Pak Suswan, ini sudah melihat sekarang sudah selesai lah ibaratnya segala prosesnya gitu kan.
Tapi dari ketiga ini anak didik Pak Suswan nih berarti.
Dan teman-teman pelatih begitu ya.
Bagaimana sih perubahan karakter mereka?
Ada nggak keunikan-keunikan mungkin yang dimiliki oleh mereka bertiga yang mungkin Pak Suswan melihat dan akhirnya sekarang jadi lebih baik?
Mungkin dari sebelumnya agak kurang disiplin.
Ini kalau di antara mereka bertiga nih ya, yang mana nih, Pak?
8 atau sisanya gitu. Semuanya.
Ya memang saya ini yang terutama pembawa bak ini Tata, yang saya wanti-wanti, yang saya cerewet berulang-ulang tiap hari.
Kesulitan dia pas pemegangan.
Sudah saya tekankan harus persis di dada seperti ini.
Dia selalu turun terus.
Oh, dia harusnya pas di sini ya. Harusnya pas di dada kan.
Harus pegang teguh, tidak bisa berubah.
Dia selalu berubah terus.
Dan ini saya cerewet terus.
Terus dan terus bertahan ini.
Tapi lama-lama mereka timbul kemauan tinggi, bisa apa yang saya perintahkan.
Kemudian untuk Tarisa sendiri senyuman.
Senyuman ini sulit sekali saya tanya.
Dia bilang nggak pernah senyum, Mas.
Ternyata di sini belajar senyum sama saya.
Tapi manis banget loh senyumnya Cica.
Seluruhnya saya tekankan.
Setiap ketemu pelatih berikan senyuman yang manis.
Sekarang saya juga dikasih senyuman loh, Pak.
Sekarang sudah bisa soalnya.
Sudah bisa ya.
Berhasillah saya memberikan dia belajar senyuman.
Bisa mengibarkan bendera dengan sempurna kemarin.
rezekirian khasri ya pak
Rezeki Rian Hasri ya Pak ya, berarti ketemu sama Cica setelah Cica menjadi pembawa baki ya.
Senyumnya sudah.
Betul seperti itu.
Ini kita udah tahu.
Bagaimana karakter masing-masing.
Dan kemudian ada cerita apa di balik itu.
Dan ini teman-teman dan juga Bapak Pelatih dan juga Pak Ibnu Hasan. Mohon maaf ya.
Kita masih punya satu sesi lagi ya.
Kita akan menantang mereka dengan dua games yang kita miliki.
Apa itu gamesnya? Nanti kita lihat di segmen selanjutnya.
segmen berikut adalah segmen yang kita tunggu tunggu
Yakni main game.
Ini main games ya.
Gamesnya itu ialah mereka akan bertanding siapa yang paling cepat makan pisang.
Dan ini timnya udah dibagi dua ya.
Udah dibagi dua.
Tim satu punya Rian Hasan.
fani punya makan juga ya
Oh enggak ya, masih kenyang ya?
Dua punya saya nih ya.
Nah, kita dengar dulu. Udah ngeliat nih wajah-wajahnya ya.
Siap juara ya.
Tim 2 punya saya nih ya. Iya.
Suaranya mana dong?
Suara lebih keras.
Semangat lebih kencang.
Timnya Fani seringnya makan singkong ya.
Jadi pisang siap juga. Singkong.
Aja lebih keras daripada pisang.
Habis dalam waktu cepat.
Nggak usah buang durasi.
Bagaimana kemampuan mereka ya.
Belum, belum dimulai.
Kita durasinya itu ialah 30 second.
Yang duluan mau satu orang.
Pokoknya di setiap tim.
Kalau dia emang duluan yang habis.
Siap menang ya.
Tim 2 siap menang ya.
1, 2, 3.
Yang udah benar maju semuanya.
Kok maju Lah, dia maju.
Ini jadi bingung.
Waktunya 30.
Dia belum.
Menang ya. Terima.
Tapi kelihatannya memang.
Di sini sih. Iya, nggak lihat tuh badannya gede-gede, makannya banyak.
Pandu, di tim ini kayak Pandu nanti harus dihukum deh. Iya. Oke, berarti yang menang tim satu ya. Yang menang tim satu, tim saya, Fani. Oke. Saya harus mengakui kekalahan ya. Ya. Nah, karena jubirnya mana nih? Jubirnya mana, Jubirnya nih, boleh tolong dikasih sepatah dua patah kata. Jubirnya mana nih? Mau ngomong apa nih? Kasih sepatah dua patah kata.
Tipsnya supaya cepat, supaya jadi pemenang.
Baik, singkat saja tipsnya karena lapar belum makan akhirnya jadi juara. Siap. Tapi sebenarnya ya.
Di balik makan pisang secara cepat dalam batas waktu 10 detik ini tuh ada filosofinya. Ada.
Jadi para Paskibraka 2018 tim Nusa dan Bangsa itu kalau misalnya Filosofinya ya.
Di tempat karantina, cara makan mereka itu menyadur cara makan.
Militer yakni makan komando yang harus.
Menghabiskan semua lauk pauk.
Dalam jumlah banyak dalam waktu hanya 10 menit yang
Nggak? Agak repot ya kalau diajak ke pesta resepsi. Cepat habis nih makanan sama mereka nih.
Menjadi penentuan tim saya ataukah tim Fanny yang juaranya. Walaupun Fanny tetap juara di hati saya. Waduh, berat nih. Asik. Jadi kita mau dengar. Oh.
Dulu nih ya, suara.
Atau tim Rian mana suaranya?
Oke, oke, baik. Jadi langsung saja ya.
Peraturan permainannya ialah keempat saf ini.
Empat barista ini akan diberikan botol minuman.
Dan kemudian harus diminum bergantian sampai dengan orang terakhir.
Dan siapa yang habis minumannya dan paling cepat, dia menjadi pemenangnya.
Dan tentu juga semuanya dapat nih ya, Saf ya.
Baik dari mulai kalau tim saya dimulai dari Iqbal dan juga Tarisa.
Sampai nantinya dari Hamzah dan juga Yuni.
Ini harus menghabiskan semua minumannya.
Ya, sama juga saya Miko sampai dengan Imam.
Dan siapa yang paling cepat habis dia pemenangnya.
Bagaimana? Udah siap untuk dimulai?
Baik, langsung begitu.
Satu, dua, tiga.
Oh, ceweknya habis duluan. Ceweknya.
Ceweknya habis dulu.
ceweknya habis duluan
Tim 2. Ya, ya, ya.
Jadi tertangkap kamera, juara prianya itu ialah Imam.
tapi ceweknya menang duluan
Tim 2 yang menang.
Cewek tim 2 yang menang ya.
ini saya nggak tahu apakah memang ingin menang atau harus ya
Tiga, tim satu yang mana? Berprestasi.
Kalau kalah jangan frustasi.
Yang sini dong, mana suaranya?
Samain ternyata.
Oke, 1, 2, 3.
Kalau menang berprestasi.
Kalau kalah jangan frustasi.
Nang berprestasi.
Kalau kalah jangan frustasi.
Tepuk tangan lagi dong buat kalian semuanya.
Ya, jadi hikmah dari permainan ini apa?
Jadi mereka tuh harus melakukan sebuah kerjasama ya.
Karena ada satu tujuan yang sama, yakni menghabiskan botol minuman.
Tapi semuanya harus dapat.
Tegukan yang sama.
Dan juga dalam waktu yang cepat.
Gitu. Jadi harus kerjasama.
Dan juga memikirkan strategi yang tepat bagaimana ya, Rian ya.
Yang tepat supaya semuanya.
Apa bebannya terbagi secara merata seperti itu ya.
Dan itu dia, intinya ialah kedua games kita sudah kita hadirkan.
Atau games ini juga games minum air bergantian ini sudah kita lakukan.
Dan itu artinya juga kita sudah di ujung segmen ini.
Dan selanjutnya kita akan ajak bergabung juga.
Teman-teman yang lainnya.
Yang sudah games makan pisang tadi ya.
Ya, teman-teman yang sudah games makan pisang.
Senang sekali Rian ya.
Ya, senang sekali bersama.
Kedatangan tamu-tamu spesial ini.
Yang mau meluangkan waktunya di tengah jadwal kegiatan mereka yang padat sampai tanggal 23 Agustus mendatang.
Tapi masih mau datang ke Transmedia ya.
Untuk menemani berbincang-bincang bersama kita berdua pada pagi hari ini.
Mau diajak main games bersama juga seperti itu ya.
Oke, silahkan bergabung teman-teman semua.
Dan sekarang mari kita sama-sama dadah ke kamera ya.
Satu, dua, tiga, kamera yang sana ada. Situ dulu ya.
Ayo membaur, membaur, mendekat, mendekat.
Ayo mendekat.
Dan sekarang 1, 2, 3, lihat ke drone-nya.
Oke, sampai bertemu lagi.
Dan kita kembali ke studio.

Terima kasih kakak, terima kasih kakak, terima kasih kami ucapkan.
Salam, salam, terimalah salam dari kami yang ingin maju bersama-sama.
Terimalah salam dari kami yang ingin maju bersama-sama.